Namun awalnya berpindah-pindah dan baru menempati lokasi ini pada 2014 lalu.
Kemudian ada telur yang dimasak dengan santan yang kental.
Semakin banyak yang mengakses, maka penghasilannya semakin banyak.
Jadi kayak, oh, sisi lainnya Inge Prasetyo nih yang tadinya mungkin sebagai pekerja kantoran.
Kita mendapatkan penghargaan tertinggi.